Tahun 2021 yang akan dibagikan untuk banpres produktif ini adalah Rp15,3 triliun.
Yang dibagikan kepada 12,8 juta pelaku usaha mikro dan kecil.
Jadi bukan hanya Bapak Ibu semuanya, enggak.
Ada 12,8 juta pelaku usaha mikro dan kecil yang ada di seluruh tanah air.
Dan mulai dibagikan pada hari ini.
Kita berharap ini bisa membantu mendorong ekonomi kita semuanya.
Saya rasa itu.